Komunitas pendukung Ahok atau yang lebih dikenal dengan nama Teman Ahok menggelar acara Teman Ahok Fair.
Mencari dukungan bagi Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Untuk kembali maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Warga Jakarta yang ingin mendukung Ahok bisa mendaftarkan KTP atau memberikan bantuan dana.
Dengan membeli produk-produk yang tersedia di lebih dari 80 konter yang ada di acara ini.
Teman Ahok juga dihadiri oleh musisi seperti Project Pop, Mocha, White Shoes and the Couples Company, dan Saykoji.
Acara ini digelar mulai Sabtu sampai Minggu 29 Mei, mulai pukul 10 pagi sampai dengan 9 malam di Pancoran, Jakarta Selatan.